Meski pendakian hanya dibatasi hingga Kalimati,
Namun hal itu tidak menyurutkan wisatawan untuk mendaki Gunung Semeru.
Sejak dibuka seminggu lalu, jumlah pendaki di Gunung Semeru telah mencapai lebih dari 5.000 orang.
Beginilah suasana pos perizinan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru di Desa Ranupane, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Wisata ini selalu ramai pengunjung sejak awal dibuka hingga akhir pekan kemarin.
Ribuan warga yang mayoritas para pemuda menunggu giliran untuk mengurus izin mendaki Gunung Semeru.
Gunung api tertinggi di Pulau Jawa.
Tidak hanya itu, di pos camping ground pertama di Ranu Kumbolo, ratusan tenda sudah berdiri.
Hampir tiada ruang lagi di areal perkemahan tersebut.
Menurut data petugas, sebanyak lebih dari 5.000 orang sudah mendaki Semeru sejak dibuka kembali minggu lalu.
Banyaknya pendaki membuat petugas sempat kewalahan.
jumlah pendaki itu sekitar lima empat ratus empat puluh dua
Jadi yang 5.400 itu dari wisatawan lokal, kemudian yang 42 dari wisatawan mancanegara.
Antusiasme pendaki sangat tinggi, petugas Taman Nasional menghimbau kepada seluruh pendaki.
Untuk mentaati batas pendakian yang sudah direkomendasikan, yaitu sebatas kawasan Kalimati.
Pendaki dilarang melakukan pendakian hingga ke puncak Gunung Semeru.
Karena sangat berbahaya mengingat gunung ini masih aktif.